Sekarang kita terjebak dalam situasi yang sulit.
Kalau kita membantah mereka.
Habislah nyawa kita.
Apa boleh buat?
Kita tidak punya pilihan lain.
Apa yang sudah kau lakukan terhadap prajurit?
Untuk segera hengkang dari istanaku.
Aku adalah Raja Pajajaran.
Karena aku telah diangkat.
Hebat.
Oleh Nyai Dewi Samudra.
oleh nyai dewi samudera
Tidak ada seorang.
Selama aku masih hidup.
Seperti ada suara.
Apa itu, Paman?
Sedang bertarung, Raden.
Lihat. Ayo, Raden.
Bantu Paman Argadana.
Ayo, Raden.
Aku
ada yang sedang bertarung radit
kau atau aku
Aku
Aku
Aneh sekali. Kenapa mereka bertengkar ya?
Bukankah mereka teman?
Tapi kenapa mereka bertengkar?
Ah, apa peduliku?

Ini kesempatanku untuk menghabisi Siliwangi.

Aku sudah tahu kau Siliwangi.
Tapi aku tidak peduli.
Justru aku ingin membunuhmu.
Karena kau sudah membunuh ibuku.
Menyimpan dendam pada Siliwangi.
Aku bisa memanfaatkannya.
Untuk menghabisi Siliwangi.
Sudah aku katakan.
Aku tidak mengenalnya.
Dan juga ibu.
dan juga ibu
Jadi bagaimana bisa?
jika aku telah men
jika aku telah men
Aku telah.
jika aku telah men